Berikutnya, kabar terbaru datang dari Kementerian BUMN.
Jika sebelumnya direksi BUMN yang merangkap jabatan bisa mendapatkan penghasilan ganda.
Kini melalui peraturan Menteri BUMN, hal tersebut tidak lagi berlaku.
Dilansir dari Detik Finance, kini direksi BUMN yang merangkap komisaris di anak usaha tidak bisa mendapatkan penghasilan ganda.
Kementerian BUMN menyebut nantinya direksi hanya mendapatkan remunerasi dari BUMN.
Kendati demikian, Kementerian BUMN akan memperhatikan remunerasi yang didapat.
Ke depan, remunerasi disesuaikan dengan direksi sektor swasta pada sektor yang sama.
Lewat peraturan Menteri BUMN, direksi BUMN diperbolehkan merangkap jabatan sebagai komisaris di anak usaha.
Namun tidak diperbolehkan menjadi komisaris utama.
Persyaratan untuk mendapatkan tantiem pun diubah.
Semula syarat untuk mendapatkan tantim adalah jika perusahaan mendapat opini dari auditor wajar.
Dengan pengecualian atau WDP, kini syaratnya diubah menjadi wajar tanpa pengecualian.